Sesuai peraturan pemerintah nomor 46 tahun 2021 tentang pos, telekomunikasi dan penyiaran.
Di mana pasal 72 ayat 8 menyatakan bahwa migrasi penyiaran terestrial teknologi analog ke digital harus diselesaikan paling lambat 2 November mendatang.
Kementerian Kominfo terus berupaya melakukan sosialisasi kepada masyarakat terkait dengan kebijakan baru ini.
Salah satu upaya dalam mengejar target tersebut adalah dengan mendistribusikan STB atau set-top box gratis kepada masyarakat agar langsung bisa merasakan dampak positif TV digital.
Direktur Pengembangan Pita Lebar Dirjen Penyelenggaraan Pos dan Informatika Kominfo, Marvel Situmorang menyebutkan,
Bahwa penggantian siaran TV analog menuju digital akan dibagi menjadi tiga tahap.
Yang dimulai pada 30 April, tahap kedua di bulan Agustus, dan terakhir pada November 2022.
Nah, dalam konteks analog switch off ini ada juga sebagai bagian dari analog switch off itu adalah pemberian STB atau bantuan pemerintah kepada rumah tangga-rumah tangga miskin.
nah karena ini stb ini memerlukan suatu pengetahuan lah paling tidak sedikitnya sehingga dalam melaksanakan distribusi nantinya kita perlu melakukan ujicoba
nah karena ini stb ini memerlukan suatu pengetahuan lah paling tidak sedikitnya sehingga dalam melaksanakan distribusi nantinya kita perlu melakukan ujicoba
Pengetahuan lah paling tidak sedikitnya, sehingga dalam melaksanakan distribusi nantinya kita perlu melakukan uji coba.
Satu, uji coba ini diperlukan bagaimana nanti menginstalasi STB ini ketika sudah ada diberikan kepada masyarakat.
Kedua, uji coba ini juga untuk melihat sistem monitoring kita yang kita bangun, jadi sistem dashboard kita nanti diintegrasikan.
Begitu diinstal di rumah masyarakat, maka itu akan langsung termonitor.
Oh, ini STB ini sudah diinstal di rumah tangga.
A atas komitmen atau pemberian STB dari grup, misalnya grup Trans TV, gitu, Transmedia.
Direktur Operasional Transmedia Latif Harnoko menyebutkan bahwa pembagian STB gratis kepada warga kurang mampu di Majalengka.
Merupakan salah satu kegiatan dari total 616.000 STB gratis yang dibagikan kepada masyarakat di berbagai daerah di Indonesia.
Hal ini merupakan langkah cepat Transmedia Group untuk melakukan distribusi STB ke berbagai daerah.
Apalagi Majalengka menjadi salah satu daerah yang tak lagi mendapatkan siaran TV analog.
Pada tahap awal analog shoot off di bulan April mendatang.
Kominfo. Jadi kalau teman-teman lihat set top box kita lebih kecil, lebih.
Jadi kita desain sendiri, akhirnya kita dapat value added sendiri.
Udah hasil desain itu.
Jadi kan ke pengusahanya, kepada pengelola distributor itu dia merasa apa, oh gue kebantu nih.
Bisa menurunkan harga gitu kan.
Itu bentuk solusi yang kami lakukan.
Yang kedua adalah bagaimana distribusinya itu bisa tercatat rapi, tercatat administrasi dengan baik yang melalui teknologi digital.
Sekretaris Daerah Pemerintah Kabupaten Majalengka Eman Suherman.
Mengapresiasi bantuan yang diberikan Transmedia kepada 400 warga kurang mampu di Majalengka.
Sehingga turut dapat merasakan siaran televisi dengan kualitas yang baik.
Momen ini juga akan digunakan oleh Pemkab Majalengka.
Untuk segera melakukan sosialisasi kepada masyarakat setempat untuk beralih dari siaran TV analog ke TV digital.
Kami pun baru tahu tadi tanggal 31 April ini akan dilaksanakan pemberhentian.
Oleh karena itu, jangan sampai masyarakat nanti merasa tidak paham, tidak mengerti.
Bisa jadi ketika TV-nya tidak bisa hidup, tidak bisa menangkap sinyal.
Boleh jadi dikiranya TV-nya yang rusak, padahal sinyalnya.
Oleh karena itu perlu kita publikasi ke masyarakat.
Dan saya akan buat surat diedarkan kepada seluruh masyarakat di Majalengka.
Agar mereka paham dan mengerti yang pada akhirnya sudah menyiapkan diri.
Tak hanya acara seremoni pemberian STB, sejumlah kru Kominfo dan Transmedia juga langsung datang ke rumah warga.
Untuk memberikan edukasi soal pemasangan STB.
Hanya dalam waktu 15 menit saja untuk proses pemasangan.
STB dapat digunakan dan langsung dirasakan manfaatnya.
Oleh masyarakat setempat yang hanya memiliki pesawat televisi analog.
Masyarakat Majalengka antusias dengan kehadiran bantuan ini.
Karena sebelumnya hanya dapat menyaksikan tak lebih dari tiga siaran televisi analog.
Namun kali ini dapat menyaksikan puluhan hingga ratusan siaran televisi dengan kualitas yang jernih.
Banyak, ada 32 channel, terus warnanya tuh cekas-cekas, jelas tuh, bening, buram sedikit.
Nah, tetap aja yang itu, nggak ada yang lain, channelnya tuh cuma ada 6, sekarang ada 32.
Makasih banyak buat Trans TV, udah dikasih box digitalnya, channelnya semakin banyak.
Dan warnanya bening, cekas, nggak kayak yang sebelumnya.
CNN Indonesia sebagai salah satu anak perusahaan Transmedia.
Terus melakukan kontribusi nyata untuk mendukung kebijakan pemerintah.
Dalam memberikan siaran televisi berkualitas di seluruh wilayah di Indonesia.
Baik di perkotaan maupun pedesaan.
Yang menjadi salah satu tujuan dari kebijakan analog switch off ke TV digital. Ausirion Dholu, Fadli Julian, Majalengka, Jawa Barat.